Aduh, karunya si Teteh Wati. Sabar ya, sabar. Sabar itu, Mut. Ya, bentar, Bah. Mut. Jadi gimana? Kalau mau cerita.
Cerita kalau nggak apa-apa ada. Teh Nadia.
Saya akan kirim banyak jaket ke rumah kamu.
Ini, yang ini, yang semuanya saya beli.
Gak usah, Om.
Makasih banyak Om, satu aja.
Tapi Raya gak enak sama Om. Raya terlalu banyak repotin Om.
Kamu jangan bilang seperti itu.
Dan jangan berburuk sangka sama saya.
Gak apa-apa kali ya.
Sekali-kali gue nerima kebaikan Om Kobar.
Buat nyenengin hati Bang Kobar juga sih.
Apalagi dengan dekat sama Bang Kobar.
Anak BC nurut dan takut sama gue.
Tadi aja pas anak BC ngerjain Ian sama Dado.
Itu pasti karena anak BC takut sama Om Kobar.
Berarti secara nggak langsung.
Sebenarnya Om Kobar.
Udah banyak nolongin gue.
Gue juga harus bisa bikin dia bahagia.
Nah, ini sekarang menjadi jaket kamu.
Makasih banyak ya, Om.
Oh, nggak usah Om, lagian kan Raya bawa motor.
Saya harus memastikan.
Kalau kamu pulang dalam keadaan selamat.
Jadi biar saya yang kawal, saya yang nganter.
Ya. Duh.
Kalau sampai rumah.
Gue takut Om Kobar malah berantem lagi sama Abah.
Tapi bagus juga sih.
Kalau gue gunain kesempatan ini.
Untuk ngakurin Abah sama Om Kobar.
Abah juga kan.
Sebenarnya gak mau musuhan sama Om Kobar.
Gue bisa jadi mediator.
Sahabat Dado kenapa mesti galau sih?
Mendingan sahabat Dado itu jomblo aja.
Karena kalau sahabat Dado itu jomblo.
Sahabat Dado tidak akan pernah merasa kehilangan.
Tak akan merasa takut untuk kehilangan seseorang.
Kalau jomblo tuh sendiri aja.
jangan ngejalan jalan sama orang
Harapan Babe sih.
Masalah yang lo lagi hadepin.
Gak bikin hasil ujian lo jeblok.
Insya Allah, Be.
Makanya di mana pun Oki berada.
Aku sempetin belajar kayak gini, Be.
Kalau ada waktu luang.
Babe cuma bisa bantu doa.
Mudah-mudahan rumah lo yang lagi dibangun biar cepet kelar.
Jadi lu ada tempat.
Makasih banyak ya, Be.
Lu lanjut belajar ya.
Babe jalan dulu.
Eh, Babe jalan dulu.
bisa langsung belajar
Lalu kenapa nuk gini, brother?
Apaan sih lo, On?
Ditolak ke gue.
Tadi gue nembak Nadine.
Aha, bagus dong.
Bagus apanya orang gue ditolak.
Ganggu aja lu.
bersih banget sih lo
Jangan sedih dong.
Kayak gitu aja udah.
Bang Oki.
Tadi aku udah cek m-banking.
Megan udah transfer uangnya.
Uang kas aja ada 5 juta lebih gitu.
Mendingan Bang Oki udah mulai cicil buat beli material deh.
Supaya rumahnya bisa cepat dibangun.
Terus Bang Oki nanti bisa cepet tinggal di rumah.
Kalau aku sih terserah Haikal aja sama anak-anak yang lain.
Biar mereka aja yang atur.
Iya sih, Bang.
Bang Oki udah makan belum?
Eh, nggak usah.

Udah selesai nih, mau cabut juga.
Soalnya harus ada buku yang mau aku ambil juga.
Kemarin kan buku temen aku kebakaran juga.
Ini aku pamit dulu ya.
Ya, Bang.
Cabut dulu ya.
Biasa mau beli buku.
kok mah mah mah deh
kok mah mah mah
kau mah mah mah
Mama.
Mama masih di ICU, Bah.
Aduh, si teteh meniwati.
Teh Nadia. Aduh, karunya si Teteh watir.
Sabar ya, sabar.
Siapa lu tuh, Mut?
Bentar, Bah.
Kalau mau cerita-cerita, kalau nggak apa-apa.
Aduh, Sardung, kalau tidak sakit nggak mungkin diperban atau kumaha kamu eh.
Bilang saja cari perhatian.
Pakai basa-basi segala lah.
Sudah, jangan dengar mereka.
Anggap saja radio butut ya.
Jadi kejadiannya tuh biologisnya tuh bagaimana?
Dung, kamu teh atuh ya kalau ngomong teh pakai bahasa sehari-hari aja.
Pisan hampura ieu nya.
Aduh, saya lagi ngobrol sama Neng Nadia.
Teh Nadia saya teh ya. Jangan diganggu dulu atuh itu ya.
Kita berdua ini teh.
Udah, mendingan kalian jangan pada ribut deh.
Tadi itu pas kita lagi di jalan, pas ibu nyetir tiba-tiba tuh ada segerombolan geng motor.
Dan mereka itu pakai seluruh bahu jalan.
Oh, jangan-jangan geng motor black kerupuk ini mah ya.
Teh, kalau ada saya.
Saya kede teteh.
Si ibu tuh tadi pas lagi nyetir, dia tuh ngelamun.
Pas ibu kaget, tiba-tiba jadinya ibu nabrak trotoar.
Dak, sih tarik bisa.
Ini punten ya, jangan-jangan teh manis teh banyak pikiran.
Mikirin si Abah kayaknya.
Iya sih, ibu tuh semenjak putus sama Abah jadi sering ngelamun.
Itu si Oki anak aja.
Udah, ayo kita kejar. Kita lampiasin aja kemarahan kita ke mereka.
Ah, ke mana tuh dia?
Udah cabut aja, cabut, cabut.
ini damet yuk
ini damet yuk
Yuk.
ini damet yuk
Aduh, dari tadi Abah nelfon terus nih.
Pasti Om Dudung yang ngasih tahu kalau HP-nya aku bawa.
Om, maaf, aku mau telepon sebentar ya.
Halo, assalamualaikum Abah.
Abah tadi telpon ya?
Waalaikumsalam, Neng. Neng di mana?
Abah cariin dari tadi tidak ada kabar berita ini teh kumaha orok Abah.
Oh iya, Bah, Neng lupa ngabarin Abah. Maaf ya, Bah.
Neng cuma ke mall doang kok, Bah. Neng cuma refreshing doang.
Bentar lagi juga pulang kok.
Hei Neng, kumaha ya? Abah juga lagi tidak ada di rumah ini teh.
Loh, emang Abah di mana?
Abah teh lagi di rumah sakit, nengokin mamanya Kemot. Tadi dia kecelakaan, sayang.
Innalillahi ya Allah, Abah. Yaudah kalau gitu Neng ke sana ya, Abah ya.
Neng nggak usah, Neng kan masih UN ya, UN. Nggak usah ke sini ya.
Nanti kan Neng harus belajar. Biarin nanti Om Dangdingdung, Abah suruh pulang ya.
Nggak apa-apa, Abah. Neng mau nengokin ke sana sebentar ya. Neng juga pengen lihat mamanya Mondi ya.
Neng keras kepala pisan.
Udah nelfon.